Natuna menyimpan beragam potensi wisata hingga potensi laut yang cukup besar.
Namun sebagian wisata masih belum tergarap dengan baik.
Lantaran masih terkendala soal pendanaan untuk pengembangan wisata.
Kami ajak Anda untuk mengenal potensi Natuna dalam informasi berikut.
Selamat datang di Kepulauan Natuna.
Kepulauan yang terletak di ujung utara Nusantara ini ternyata menyimpan kekayaan alam yang tak kalah menarik dibanding destinasi wisata lainnya.
Untuk wisata pantai dan pulau ada 46 objek wisata di kepulauan ini.
Salah satunya adalah Alif Stone Park yang merupakan pantai dengan gugusan batu granit.
Selain itu, masih ada beberapa pantai lainnya yang bersih dan layak dikunjungi.
Luas tutupan terumbu karang hidup di Kepulauan Natuna.
Mencapai 211.000 km persegi.
Selain itu, ada pula 24 situs atau reruntuhan kapal tenggelam di sekitar Kepulauan Natuna.
Beberapa di antaranya bahkan masih berisikan barang-barang antik zaman penjajahan.
Potensi wisata yang ada di Natuna memang sangat besar.
Namun sayangnya masih banyak yang belum tergarap dengan baik.
Akibatnya, kunjungan wisatawan pun masih minim, meski mulai ada peningkatan.
Jumlah wisatawan domestik mencapai lebih dari 22.000 orang.
Sementara turis asing berjumlah 254 orang.
Jumlah ini jauh meningkat dibanding tahun sebelumnya yang berjumlah 18.000 orang untuk turis domestik.
Pak, saya udah 2 hari di sini dan saya melihat banyak potensi wisata di Natuna.
Ada banyak dive site, tempat untuk menyelam, pantainya bersih.
Banyak yang indah di sini.
Sebenarnya kira-kira apa sih kendala dan tantangannya gitu, Pak?
Kenapa Natuna ini belum bisa semaju misalnya destinasi wisata baru seperti misalnya Pulau Bintan, Belitung?
Sebenarnya apa sih Pak kendala yang paling Bapak rasakan?
Kalau berbicara kendala, Natuna ini terkendala masalah transportasi.
Karena tingkat penerbangan itu hanya.
Satu kali satu hari.
Itu pun satu perusahaan penerbangan.
Ada satu lagi itu bukan sifatnya reguler.
Sehingga memang itu membuat tidak ada kepastian.
Karena kalau hanya satu, jelas.
Apalagi yang menggunakan propeller.
Jadi seatnya tidak begitu banyak.
Jadi itu yang kendala yang sangat besar itu kita itu pertama.
Yang kedua transportasinya sendiri.
Yang ketiga harga tiket.
nah itu itu kan kendalanya kira kira yang bapak lakukan selama bapak menjabat dan nantinya selama masih menjabat kira kira apa yang bapak lakukan pak
Selama Bapak menjabat dan nanti.

Yang kami lakukan itu memberikan kemudahan-kemudahan kepada baik itu investor dari dalam negeri.
Maupun luar negeri yang ingin mengembangkan pariwisata, terutama masalah kemudahan perizinan.
Jadi kami tidak ada menghambat masalah perizinan untuk pembangunan objek-objek wisata.
Apa saja yang mereka ingin lakukan itu kita support.
Geliat pembangunan wisata memang mulai terasa di Pulau Natuna.
Tak jauh dari pusat kota, sebuah resort kelas internasional tengah dibangun.
Resort ini nantinya menjadi penginapan kelas atas pertama di Natuna.
Sejauh ini sudah ada
resort ini nantinya menjadi penginapan kelas atas pertama di natuna

Namun penginapan tersebut belum masuk kategori hotel berbintang.
Meski memiliki potensi wisata kelas dunia, tetap saja Natuna membutuhkan inovasi dan promosi.
Nih Bang, Abang kan sebagai ketua DPRD termuda gitu di Indonesia malah ya.
Baru berusia 7 tahun, 27 tahun. Siap. Berarti masuk golongan milenial.
Nah, kita kan banyak berharap dengan
Golongan milenial ini apa namanya, melakukan gebrakan-gebrakan dan inovasi-inovasi.
Kalau dari abang apa, Bang?
Kalau dari saya, ya inovasi memang sekarang ini kan sudah sistemnya, sudah zamannya.
Dunia maya itu online semua.
Bisa Natuna ini bisa dipromosikan lewat IG, Facebook, Twitter, media sosial.
Artinya lebih banyak Media sosial. Lebih banyak, iya.
Media sosialnya tinggal kaum milenialnya lagi untuk supaya ke depannya bisa lebih maju. Gitu.
Jadi kaum milenial ini harus aktif, harus aktif.
Dan itu bisa saja ke depannya Natuna kita sama-sama gandeng.
kaum milenial itu ya
Bahkan mungkin dia bawa ke sini gitu ya, supaya lebih banyak promosi. Iya.
Selain wisata, potensi lainnya Kepulauan Natuna adalah keperikanan.
Di sektor ini potensi perikanan Natuna mencapai lebih dari 500 ribu ton per tahun.
Namun, produksi perikanan ternyata hanya sekitar 60 ribu ton saja.
Pemerintah sejauh ini sudah bergerak mengembangkan produksi perikanan Natuna.
Di antaranya dengan meresmikan Sentra Kelautan dan Perikanan Terpadu untuk membantu produksi perikanan Natuna.
Tim Liputan CNN Indonesia, Natuna.